Menteri Pemuda dan Olahraga Zainuddin Amali.
Dalam diskusi Forum Merdeka Barat 9 pada Rabu siang mengatakan,
Indonesia optimistis sukses menggelar ASEAN Para Games 2022.
Di Surakarta pada 30 Juli hingga 6 Agustus 2022.
Ada empat sukses yang harus dicapai semua pihak.
Dalam perhelatan olahraga kali ini.
Saya optimis bahwa kita akan sukses.
Dan dari awal saya sudah tekankan.
Kita ada 4 sukses kita.
Sukses pertama adalah sukses penyelenggaraan.
Sukses yang kedua adalah sukses prestasi.
Sukses yang ketiga adalah sukses administrasi.
Ya, ini kita tidak mau setelah penyelenggaraan.
Kemudian ada masalah-masalah administrasi.
Yang akan mengakibatkan.
Kita yang ada di dalam penyelenggaraan ini.
Dan yang keempat adalah sukses ekonomi.
Khususnya ekonomi untuk daerah.
Solo dan sekitarnya.
Ketua Nasional Paralimpik Komite NPC Indonesia.
Seni Marbun mengatakan.
Indonesia menargetkan gelar juara umum ASEAN Para Games.
Karena menjadi tuan rumah.
Selain itu, atlet Para Games Indonesia.
Sudah menjalani pemusatan latihan atau training camp yang cukup.
Ini memang kita tidak ada pilihan lain.
Kita harus juara umum dan saya selalu mengatakan itu.
Kepada teman-teman di Camp Pelatnas.
Ya, ini kan kita TC-nya di Solo, Mas ya.
Jadi kita gampang untuk cek recheck atlet.
Sampai di mana kemampuannya.
Dan memang selama ini kita latihan.
Dan endingnya pun kita lihat.
Limit-limit atlet itu udah banyak yang terlampaui.
Yang bakal turun di ASEAN Para Games kali ini.
Merasa persiapannya sudah cukup.
Dengan latihan di dalam dan luar negeri.
Yang disediakan pelatnas.
Saat ini kita sudah siap untuk bertanding.
Dan teman-teman juga sudah siap.
Dan saat ini kita lebih banyak latihannya.
Dan juga menganalisa lawan-lawan kita.
Wali Kota Solo sekaligus Ketua Pelaksana.
Indonesia Asian Para Games 2022 INASPOC.
Gibran Rakabuming mengatakan.
Penyelenggaraan event sudah cukup siap.
Baik dari segi venue maupun fasilitas pendukung lainnya.
Ya, untuk persiapannya sudah sangat siap ya.
Untuk venue-venue-nya kemarin sudah.
Ditengok langsung oleh Pak Menpora.
Semuanya juga sudah sesuai standar.
Dari para-para atlet.
Ya, sudah tidak ada komplain untuk masalah venue.
Ya, alhamdulillah semuanya berjalan dengan lancar.
Ini kita sedang mempersiapkan untuk acara.
Torch Relay di hari Minggu besok.
Gibran menambahkan seluruh pertandingan.
Bisa disaksikan secara langsung dan gratis oleh masyarakat.
Dengan syarat menaati protokol kesehatan.
Dan sudah mendapatkan vaksin booster.
Mengingat angka penularan COVID meningkat.
Tim Liputan CNN Indonesia.